Sejumlah kucing peliharaan milik warga kabur saat hendak disuntik vaksin rabies oleh
Petugas Suku Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan di kawasan Kebon Sirih, Menteng,
Jakarta Pusat Selasa pagi. Vaksinasi rabies ini dilakukan secara cuma-cuma alias gratis.
Untuk mempertahankan kota Jakarta sebagai kota bebas rabies. Warga mengaku senang lantaran tak
Perlu mengeluarkan uang hingga Rp150.000 untuk memastikan kondisi kesehatan hewan peliharaan mereka.
Seekor kijang di Ciamis, Jawa Barat tiba-tiba masuk ruang kelas SD Negeri 5 Maleber, Ciamis. Bisa.
Jawa Barat, Selasa siang. Kijang masuk kelas saat puluhan siswa kelas 2 tengah mengikuti pelajaran.
Olahraga di luar dan saat itu pintu kelas terbuka. Kijang juga sempat masuk ruang kesenian hingga
Menyebabkan ruangan berantakan. Kijang akhirnya.
Ditangkap warga dan diserahkan ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Wilayah 3 Ciamis.
Pihak BKSDA mengatakan pengobatan akan dilakukan lantaran kijang tersebut terluka.
Petugas penanggulangan kebakaran Jakarta Timur berupaya menangkap dua ekor monyet yang sudah
2 hari berkeliaran di perumahan Pondok Kopi Duren Sawit, Jakarta Timur, Selasa sore. Petugas
Harus masuk gang permukiman warga lantaran monyet terus berpindah tempat.
Melewati atap rumah warga. Warga khawatir jika monyet menyerang warga. Sementara itu, petugas
Terpaksa menghentikan evakuasi lantaran monyet bersembunyi di atap rumah warga. Tim Liputan CNN.